Hingga setahun, kasus penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan belum terungkap juga siapa pelakunya.
Hal ini membuat mahasiswa di Makassar turun ke jalan.
Mahasiswa Fakultas Hukum Universitas Hasanuddin Makassar.
Yang tergabung dalam gerakan radikal anti tindak pidana korupsi.
Garda Tipikor, mendesak pemerintah mengambil langkah tegas terkait kasus penyiraman air keras terhadap penyidik KPK Novel Baswedan.
Kegiatan yang diisi dengan orasi ini berlangsung Minggu pagi di Hari Bebas Kendaraan Pantai Losari, Makassar.
Menurut mahasiswa, jika kasus tersebut tidak terungkap, hal ini akan mengancam wibawa KPK dan pemerintah.
Kegiatan ini juga diisi dengan aksi tanda tangan sebagai bentuk dukungan masyarakat terhadap pengusutan kasus Novel Baswedan.
kegiatan ini juga diisi dengan aksi tanda tangan sebagai bentuk dukungan masyarakat terhadap pengusutan kasus novel baswedan